Warga di sekitar Rumah Sakit Jiwa Naimata menolak rencana pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Menerima 17 mahasiswa Timor Leste yang akan dipulangkan dari Tiongkok dan menjalani observasi di Kupang.
Penolakan itu dilakukan karena masyarakat khawatir virus corona akan menyebar.
Warga berharap Pemprov NTT memikirkan dampak hal itu.
Apalagi jarak antara permukiman warga dan rumah sakit Naimata hanya sekitar 50 meter.
Warga juga mengaku sampai Jumat ini belum ada sosialisasi dari Dinas Kesehatan Provinsi NTT.
Mengenai rencana RSJ Naimata menjadi pusat observasi. Kita tidak terima. Kenapa, Pak? Kan penyakit berbahaya, Pak.
Terima ke mana nanti di sini masyarakat sini. Kalau ada apa-apa pemerintah bisa tanggung jawab.
Kalau negara lain saya sudah terima, apalagi kita di sini. Ya, kita tidak terima. 200 meter saja, ini dekat saja. Kalau ini memang tidak bisa juga, hanya mau bilang apa, tapi kalau membahayakan kita tidak di sini tidak terima.
Sebagai warga di sini kan kita lebih dekat sini.
Masyarakat sini pasti menolak, tidak bisa terima karena kita tidak tahu.
Namanya laporannya sudah virus begitu, penyakitnya dari sana.
Terus kita walaupun tidak tahu negatif, positif, tapi kita tidak bisa terima.
Soalnya ini rumah.
Saja berbatasan sama rumah sakit.
Kalau seandainya saya sebagai ketua lingkungan terima, masyarakat pasti demo.
Sementara itu, pihak RSJ Naimata telah menyiapkan ruangan yang akan dijadikan tempat observasi.
Semua tempat tidur dan penyejuk udara telah dipasang sejak Kamis kemarin.
Begitu juga ruangan para medis yang akan memantau selama masa observasi.
Telah disiapkan pihak Rumah Sakit Naimata.
Kami dari Rumah Sakit Jiwa.
Mempersiapkan pertama-tama yaitu halaman, kemudian gedung, sampai dengan tempat tidur, AC, kami sudah siapkan.
Jadi sampai hari ini sebatasnya baru sampai di bangunan.
Ruangan, dalam arti ruangan, ya, tempat tidur 17 tempat tidur sudah disiapkan, sampai penerangan semua sudah siapkan.
Kami masih tetap koordinasi dengan tim dari Dinas Kesehatan.
Provinsi. Alat-alat medis sendiri?
Itu yang belum, karena itu dari tim Dinas Kesehatan atau tim provinsi. Dinas Kesehatan.
Peralatan medis seperti thermoscanner, alat pelindung diri, masker, dan obat-obatan.
Serta makanan juga telah disiapkan oleh Dinas Kesehatan NTT. Eliazar Balo, Kupang, Nusa Tenggara Timur.